Saya kan udah bilang.
Tahu rumah Kang Gobang?
Dia tinggal di rumah saya. Ada apa?
Kebetulan saya mau kenalan.
Mungkin nanti saya sama teman teman yang lain.
Mau apa enggak?
Gak bareng Kang Murad?
Tadi janjiannya masing-masing langsung ke sini.
Kang Murad mau ngopi?
Iwan belum datang?
Iya, makanya lama. Soalnya pakai angkot.
Tadi udah saya kasih tahu supaya pinjam motor Didu.
Parkirnya di sini, Bu.
Sini saya bantu parkirnya.
Maaf, saya belakangan.
Naik angkot atau pakai motor Didu?
Iwan mau ke kantor Kang Cecep, ada apa?
Katanya ada yang mau diobrolin.
Gak tahu, Iwan cuma bilang gitu.
Saya juga sebetulnya pengen tahu.
Tapi nggak berani nanya.
Maksudnya bukan nggak berani, tapi nggak enak.
Kamu mau ngopi nggak?
Saya mau ngantar kopi buat Kang Murad.
Cuma buat Kang Murad aja.
Kang Ujang sama Kang Iwan gak dibuatin?
Bikin dua lagi buat Kang Ujang sama Kang Iwan.
Kopi hitam dua-duanya.
Saya tahunya dari Bubun.
Dia nggak telepon, cuma kirim pesan.
Mungkin kalau nelfon gak enak karena Kang Gobang ada di rumahnya.
Kenapa Gobang dipecat?
Tapi Kang Gobang disuruh mengundurkan diri sama yang punya restoran.
Kenapa disuruh mengundurkan diri?
Yang punya restoran sama semua karyawan restoran udah tahu kalau Kang Gobang pernah dipenjara karena kasus pembunuhan.
Mungkin mereka takut.
yaudah karyawan ini nunggu tidur
Kabarnya?
Lagi sakit, gak ada yang ngurus, kasihan.
Waktu kakinya baru patah mah di rumah saya.
Begitu agak baikan, baru pulang ke rumahnya.
Tadinya saya larang, biar sampai sembuh aja di rumah saya.
Tapi dia nggak mau.
Kebetulan sekarang ada Kang Gobang, jadi ada temennya.
Kang Gobang masih kerja di proyek bangunan?
Udah enggak, sekarang jadi tukang cuci piring di restoran.
Waktu terpaksa berhenti kerja di proyek bangunan.
Terus sekarang berhenti kerja di restoran. Ceritanya sama.
Karena orang-orang di tempat kerjanya udah tahu Kang Gobang pernah di penjara.
Sebelum berhenti kerja di restoran, jadi tukang cuci piring.
Kang Mus udah bilang ke saya.
Supaya bantu Kang Gobang punya kerjaan yang lebih baik.
Jadinya seperti kebetulan.
Kang Gobang kan katanya dulu bos terminal.
Bosnya Kang Cecep sama Abu Bun.
Kenapa nggak balik lagi ke terminal?
Jadi bos lagi.
Kang Gobang itu seperti Kang Mus, Kang Cecep, Kang Ujang, Abubun, Kang Murad, Iwan.
Kenapa pensiun segala?
Kita kan bukan pegawai.
Sebetulnya bukan cuma Kang Gobang.
Bubun juga nggak jelas, nggak punya kerjaan.
Saya mah punya. Bantu istri jualan mukena.
Yang punya pekerjaan itu istri kamu.
Kamu cuma bantu.
Mungkin kita harus bikin usaha biar Kang Gobang sama Bubun punya kerjaan.
Saya mah nggak usah dipikirin. Saya memang nggak punya pekerjaan.
Tapi saya harus bantuin istri.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kamu masih ingat Kang Gobang nggak?
Yang waktu ngobrol sama Kang Mus di atas jembatan.
Wajahnya nggak kelihatan jelas.
Tapi kamu udah tahu kan Kang Gobang itu siapa?
Kang Gobang itu kan senior.
Malahan lebih senior dibanding Kang Cecep sama Bos Bubun.
Kayaknya kita harus kenalan.
Maksudnya memperkenalkan diri.
Kamu tahu rumahnya di mana?
Kita tanya Bos Bubun.
Saya harus cari kerja lagi.
Cari kerja di mana?
Sebentar, Kang, ada telepon.
Tahu rumah Kang Gobang?
Dia tinggal di rumah saya.
masalahnya dia selalu ke sana

Saya mau kenalan.
Mungkin nanti saya sama teman teman yang lain.
Maksudnya Kang Bubun mau tanya dulu sama Kang Gobang.

Temen-temennya yang sekarang di terminal.
Seperti kita dulu.
Mau kenalan sama Kang Gobang.
Mau ketemu di mana?
Mereka berapa orang?
Kita berdua terus ditambah tamu 6 orang.
Kurang nyaman kalau di sini.
Mending nanti saya aja yang ke sana.
Sejak keluar penjara, saya sudah dua kali ke terminal.
Tapi cuma sampai jembatan.
Belum pernah masuk ke terminalnya.
Kapan mau ke sana?
Hari ini juga bisa.
Saya kan nganggur juga.
Kamu kan kalau naik kendaraan umum repot.
Kalau duduk di depan aman.
Saya kasih tahu dulu ke Otang.
Mereka kerja sampai sore kan?
Nggak usah dikasih tahu dulu. Kita.
Aja.